Didampingi tim kuasa hukumnya, MS, korban tindak pelecehan dan perundungan yang terjadi di Komisi Penyiaran Indonesia KPI.
Tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Senin kemarin.
MS dibawa ke gedung Sentra Visum dan Mediko Legal untuk menjalani pemeriksaan psikis atas kasus yang menimpanya.
Tim kuasa hukum MS berharap agar para terduga pelaku pelecehan dan perundungan segera ditangkap dan ditahan sesuai alat bukti yang ada.
Kuasa hukum menilai penanganan yang dilakukan KPI tidak berpihak kepada korban.
Pasalnya, terduga pelaku tidak dikenai sanksi yang memberikan efek jera, melainkan hanya dilakukan pemindahan ruang kerja.
Bahwa sampai saat ini kondisi beliau masih terganggu secara psikis dan gejala yang dialami sampai saat ini adalah ada gangguan pencernaan.
Dan tidak konsentrasi untuk berbicara atau melakukan sesuatu pekerjaan.
Jika nantinya berdasarkan
Informasi dan bukti yang telah dimiliki agar dilakukan segera untuk di.
Jika layak untuk dilakukan sebagai tersangka dan segera ditahan.
Sementara itu, Komisioner KPI Nuning Rodiah menegaskan KPI akan kembali mendampingi MS ke Komnas HAM serta Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Saat ini KPI masih melakukan pemeriksaan internal.
Proses pemeriksaan difokuskan pada keterangan pimpinan bagian kesekretariatan serta staf KPI periode 2000.
2019 yang diduga mengetahui kasus ini.
Perdananya kebetulan kepada sopir saya malam hari sebagai saksi ketika saya mendampingi terduga korban ke kantor polisi. Sebagai saksi ya.
Sekalian karena ada sopir saya, maka diikut sertakan untuk kemudian di BAP sebagai.
Di sisi lain, tim kuasa hukum 5 pegawai KPI Pusat yang dilaporkan atas tuduhan pelecehan dan perundungan.
Tidak melihat ada bukti atas kasus yang dituduhkan.
MS.

Diungkapkan tim kuasa hukum setelah mendampingi kelima pegawai KPI tersebut menjalani pemeriksaan di Polres Metro Jakarta Pusat Senin kemarin. Kami sudah jalani pemeriksaan dan
Atas dasar itu, kelima terlapor melalui tim kuasa hukum akan melaporkan balik MS ke polisi atas tuduhan pencemaran nama baik.
Klien kami juga mengalami kerugian yang melebihi yang dialami oleh pelapor kalau boleh dibilang.
Bahkan sampai keluarganya, anaknya baru masuk kuliah diteror.
Sekarang anaknya udah nggak berani keluar rumah.
Baik kejadian 2015, 17, ya itu semuanya tidak dapat dibuktikan.
Dan teman-teman juga ngerasa tidak pernah melakukan.
Kalaupun ada masalah yang dirilis itu tentang perbudakan, kemudian ceng-cengan lah bahasa kita, yaitu hal yang biasa.
Sebelumnya, seorang pegawai KPI MS membuat laporan dirinya mendapat pelecehan.
Dan perundungan di tempat kerjanya pada 2015 lalu oleh rekan sesama pegawai KPI.
MS juga membuat aduan ke Komnas HAM atas peristiwa yang menimpanya.
Kini kasus dugaan pelecehan dan perundungan ini ditangani oleh Polres Metro Jakarta Pusat. Tim Liputan.